Lalu bagaimana perkembangan terkini kasus kereta menabrak truk mogok?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Damar, bagaimana perkembangan kasus kecelakaan yang melibatkan kereta dan truk mogok?
Apakah ada pihak yang telah dijadikan tersangka pada pagi hari ini?
Ya, sampai saat ini suasana dan kondisi perlintasan rel di Jalan Madukoro Semarang.
Sudah berangsur pulih pasca berhasil dievakuasinya badan truk, kepala truk.
Hingga gerbang lokomotif kereta api Brantas yang seluruhnya bersih berhasil dievakuasi.
Pada pukul 4.30 pagi tadi dan pukul 5 pagi tadi memang sudah mulai dilakukan.
Aktivitas normal perjalanan kereta dengan diawali dengan kereta api Bumerang.
Dan sampai hari ini, siang ini baru saja pihak Direktorat Lalu Lintas.
Polda Jawa Tengah melakukan olah TKP dengan mengerahkan alat kamera 30.
Yang digawangi oleh petugas traffic analitik accident yang untuk mengetahui.
Detik-detik atau adegan saat itu bagaimana tabrakan terjadi.
Dan seperti yang Anda lihat saat ini di belakang saya,
Masih dilakukan perbaikan rel oleh sejumlah petugas kereta api.
Untuk memastikan kondisi perlintasan rel Jalan Madukoro Semarang ini benar-benar aman.
Karena ketika kereta api Brantas menabrak truk trailer pada Selasa malam kemarin,
Roda kereta sempat anjlok dan mengguncang bagian tubuh rel di bawah.
Dan sempat menabrak rangka.
Dari jembatan.
Obstruksi dari perlintasan rel ini.
Sehingga ada sedikit luka atau patah dan melengkung pada bagian perlintasan rel ini.
Dan seperti yang Anda lihat juga, perbaikan ini dilakukan hingga pada
Bagian dasar dari penyangga rel.
Karena tadi malam memang terjadi guncangan yang cukup keras.
Bahkan kerasnya benturan mengakibatkan ledakan dan kobaran api.
Tabrakan antara loko dengan kereta truk trailer.
Sampai saat ini sendiri kami menerima informasi bila sopir truk sudah berhasil diamankan oleh petugas.
Kepolisian dan saat ini tengah melakukan pendalaman pemeriksaan.
Dan sopir tersebut kami mendapat laporan memiliki identitas adalah Heru Susanto.
Warga Kendal, Jawa Tengah.
Di mana dia menyatakan bila.
Harus kabur melarikan diri karena.
Pihaknya bingung dan panik melihat tabrakan.
Antara kereta dengan truk yang dia bawa menimbulkan.
Ledakan dan kobaran api, sehingga dia menduga ini akan memunculkan.
Bahaya besar.
Dan ada fakta yang menarik dari pengakuan sopir ini bila.
Truk yang dibawanya saat melintasi di perlintasan rel Jalan Madukoro ini.
Di bagian tengah mengalami mesin mati mendadak dan dia sudah tidak dapat melakukan apa-apa.
Sehingga dia meminta ketika sinyal kereta akan datang.
Dia sudah memberikan bantuan atau meminta bantuan dari petugas pos untuk.
Kereta yang akan datang untuk diperlambat. Namun
Itu tidak bisa dilakukan sehingga tabrakan pun bisa dihindari.
Ya, baik. Untuk sementara kita nantikan bersama ya bagaimana pemeriksaan terkini dan update dari Anda.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko melaporkan langsung dari Semarang, Jawa Tengah.